Selasa pagi, Mukhlisin datang ke Puskesmas Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Mengantar anak keduanya untuk vaksinasi COVID-19.
Desember 2021 lalu, anaknya Muhammad Ibrahim yang berusia 7 tahun.
Berhalangan hadir saat dijadwalkan menerima vaksin di sekolahnya karena sakit.
Kita buat antisipasi lah, karena kan udah muncul virus yang baru nih.
Supaya kita untuk menjagalah kesehatan kita juga di samping itu.
Anak juga aman sekolah.
Ya alhamdulillah jadi bisa kita nggak was-was lah pada intinya.
Puskesmas Kebon Sirih menjadi salah satu lokasi vaksinasi COVID-19 di Jakarta.
Yang menyediakan layanan vaksinasi bagi anak usia 6 hingga 11 tahun.
Sejak 14 Desember 2021 hingga 3 Januari 2022.
Puskesmas ini telah memvaksinasi sekitar 100 anak.
Sebelumnya Pemprov DKI Jakarta menggelar vaksinasi COVID-19.
Bagi anak usia 6 hingga 11 tahun secara bertahap.
Di sekolah-sekolah dasar pada Desember lalu.
Namun vaksinasi masih terkendala.
Mulai dari kasus tunda hingga kurangnya kesadaran para orang tua.
Akan pentingnya vaksinasi bagi anak.
Orang tua menyadari pentingnya vaksinasi ini.
Untuk menghadapi pertemuan tatap muka di sekolah.
Karena anak juga menjadi sumber penularan ya.
Jadi mereka sebaiknya diberi perlindungan dengan cara vaksinasi ini.
Berdasarkan data dari situs resmi Pemprov DKI Jakarta,
Pada 3 Januari 2020.
Capaian vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun di ibu kota.
Jakarta Utara menjadi wilayah dengan capaian vaksinasi terendah.
Sementara secara nasional pada 31 Desember 2020.
Kementerian Kesehatan melaporkan.
Dari 26,5 juta sasaran vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun,
Telah menerima vaksin dosis 1.
Hingga 3 Januari 2000.
Kemendikbudristek menyebut.
Masih ada sekitar 4.400 sekolah di Indonesia.
Yang masih memperlakukan pembelajaran jarak jauh.
Karena capaian vaksinasi di daerahnya.
Belum memenuhi kriteria yang ditentukan.
Pemerintah harus mempercepat vaksinasi COVID-19 terutama bagi anak.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.